Presiden Joko Widodo ditemani Ibu Negara Iriana bersilaturahmi dengan ulama Quraish Shihab.
Beserta keluarga di Pondok Pesantren Bait Al-Quran, Tangerang Selatan.
Presiden dan Quraish Shihab membahas tentang Islam moderat.
Tiba di lokasi, Presiden dan Ibu Negara disambut Quraish dan istri Fatmawati Assegaf.
Pertemuan Presiden Jokowi dan Quraish Shihab berlangsung tertutup.
Presiden menjelaskan ada banyak hal yang disampaikan dalam pertemuan ini.
Salah satunya adalah pandangan Quraish Shihab mengenai Islam yang moderat.
Dan apa yang harus dilakukan oleh negara?
Bertemu dengan Bapak Quraish Shihab, Prof. Nasaruddin di Pusat Studi Quran di Tangerang Selatan ini. Banyak tadi yang kita perbincangkan, tetapi intinya tadi mengenai moderasi Islam.
Islam yang moderat.
Karena memang pusat studi Al-Quran ini menitik beratkan segala kegiatannya.
Pada penonjolan Islam yang moderat.
Sehingga wajar kalau kami sampaikan pada Bapak Presiden menyangkut hal ini.
Dan itu alhamdulillah disambut dengan
Dengan penuh perhatian dan.
Jadi saya kira itu sebabnya.
Dunia sekarang membutuhkan moderasi.
Bukan membutuhkan kekerasan.